Untuk menghabisi Nyimas Rara Santang.
Dia lagi istirahat.
Menggunakan batu dari.
Siapa Kisanak?
Jangan bicara terlalu keras.
Dari mana kamu dapatkan?
Ieu teh cincin pemberian.
Dari junjungan saya.
Anak buah Amuk Marugul.
Kenapa dia memberikan cincin itu?
Urang teh dikasih cincin ieu.
Siapa teh Kisanak?
Kelak kau akan tahu.
Tapi yang jelas.
Aku dengan Amuk Marugul.
Cepat, tidak pakai lama, ya.
Mereka. Apa rencana Nimas? Ikuti.

Alhamdulillahirobbilalamin.
Ternyata mereka tidak menyerang lagi.
Dengan aku berpura-pura tewas seperti ini.
Mereka mengundurkan serangan mereka.
Dan aku bisa lebih bersiap untuk melawan mereka.
Nimas Rara Santang memang cerdas.
Sekarang mereka menghentikan serangannya.
Dan ini saatnya kita bisa menyerang balik.
Aduh, kenapa kalah?
Dasar siluman itu teh tak ada apa-apanya.
siapa yang membuatku paham
Aku

Ya.

Sepertinya mereka tidak terpengaruh dengan pukulan kita.
Aku terpaksa akan mengeluarkan jurus Kubur Serayu.
Saya teh harus turun tangan sendiri.
jangan lupa like share dan subscribe ya